Kapolres Klaten AKBP Eko Prasetyo pada Kamis pagi.
Memeriksa personilnya yang akan ditugaskan sebagai pasukan pengamanan pernikahan putra Presiden Joko Widodo.
Sebanyak 599 personel Polres Klaten akan bertugas menjaga dan mengamankan jalur tamu VVIP.
Di sepanjang Jalan Solo menuju Yogyakarta maupun sebaliknya.
Dalam pengamanan jalur VVIP ini, Polres Klaten juga melibatkan personil TNI dan Dinas Perhubungan Kabupaten Klaten.
Mereka akan bertugas mulai Kamis 8 Desember.
Pengamanan difokuskan pada titik-titik rawan seperti persimpangan jalan besar, lampu lalu lintas hingga gang perumahan.
Saya sampaikan kalau yang paling banyak itu dari Solo, dari Jogja ke Solo itu sekitar
Kalau dari Solo ke Jogja.
Penggal jalan ini.
Ini titik-titik median.
Karena panjang jalur kita itu Jogja Solo itu kurang lebih 33,8.
Di lokasi lain, pemilik usaha dekorasi yang mendapatkan tugas mempercantik lokasi ngunduh mantu Kaesang Erina.
Mulai membuat sejumlah ornamen di gudang dekorasinya di Colomadu, Kabupaten Karanganyar pada Kamis siang.
Pihaknya membuat beberapa ornamen khas sesuai tema yang dipilih, yakni Mataram Islam.
Salah satunya adalah Merajak Sewu.
Merajak Sewu adalah ornamen yang berbentuk punden, dibuat dari daun jati, kelapa cengkir gading, bambu, dan cabai.
Merajak Sewu merupakan simbol doa pada Sang Pencipta agar hajat berjalan lancar tanpa halangan.
Enam Raja Sewu akan diletakkan di rumah dinas Wali Kota Solo atau Loji Gandrung.
Yang menjadi lokasi prosesi adat ngunduh.

Mlajak Sewu kan sebagai tanda untuk memohon yang pencipta supaya acara berjalan lancar.
Tidak ada halangan suatu apa, sama diberikan cuaca yang mendukung, yang indah, ya, secara singkat seperti itu.
Seperti diketahui, Kaesang Pangarep dan Erina Gudono akan menggelar pernikahan pada Sabtu 10
Di Pendopo Royal Ambarukmo, Yogyakarta.
Keesokan harinya, acara dilanjutkan dengan prosesi ngunduh mantu di rumah dinas Wali Kota Solo atau Loji Gandrung.
Tim Liputan CNN Indonesia.